Aroma khas dari biji kopi mampu memikat para penikmatnya.
Rasa dan aromanya yang unik membuat kopi cocok diminum di mana saja untuk menemani beraktivitas.
Pada tahun 2020, Indonesia berada di peringkat keempat negara terbesar pengekspor kopi di dunia.
Setelah Brazil, Vietnam, dan Kolombia.
Potensi ini membuat kopi bisa menjadi daya tarik wisata untuk memikat wisatawan.
Kalau di luar negeri itu ada wine yard, ya kan, terkenal dengan wine yard.
Kenapa nggak di Indonesia bisa membuat daya tarik coffee yard gitu lah kan?
Kopi kan kekuatan Indonesia, salah satu kekuatan Indonesia.
Dan bisa jadi daya tarik pariwisata juga ke depan.
dan sudah ada beberapa yang melakukan hal tersebut
Ini salah satu yang Kemenparekraf ingin dorong, ya, yaitu destinasi kopi itu tadi.
Perkebunan kopi juga tak kalah menarik dengan perkebunan anggur.
Berdasarkan data Kementerian Pertanian 2020, luas lahan kopi di Indonesia mencapai 1,25 juta hektar.
Dengan kekayaan ini, pelaku bisnis kopi juga harus terus berinovasi.
Untuk membantu memasarkan kopi Indonesia ke kancah internasional.
Makanya kita mencari cara rasa yang digemari dengan harga yang terjangkau.
Kemudian memperbaiki apresiasi terhadap kopi Indonesia.
Kualitasnya seperti apa sih?
Makanya kita ada ragam rasa tetangga untuk beragam kopi Indonesia bisa kita eksplor rasanya.
Yang ketiga, kita berkolaborasi membangun ekosistem.
Istilahnya supaya nanti di tahap keempat kita bisa go international.
Iklim tropis yang dimiliki Indonesia membuat tanaman kopi bisa tumbuh dengan baik.
Dan memiliki cita rasa yang berbeda di setiap daerah.
Bukan tak mungkin, Indonesia nantinya bisa memiliki destinasi kopi yang dikenal hingga ke
Mancanegara. Vinanda Rahma, Riki Maulana, Jakarta.